Presiden Joko Widodo secara simbolis melakukan peletakan batu pertama proyek pembangunan gedung Universitas Islam Internasional Indonesia UII.
Di Jalan Pemancar, Kelurahan Cisalak, Kecamatan Sukmajaya, Kota Depok, Jawa Barat, Selasa pagi.
Sebagai negara berpenduduk muslim terbesar di dunia, diharapkan hadirnya kampus UIII nantinya menjadi rujukan dan pusat kajian peneliti peradaban Islam.
Serta dapat membawa Indonesia menjadi pusat pengembangan Islam moderat di dunia.
Kepala negara mengaku pembangunan kampus UIII telah direncanakan 2 tahun sebelumnya.
Namun pemilihan lahan lokasi yang luas dari permintaan awal yakni di atas 1.000 hektar menjadi kendala.
Jokowi pernah menawarkan opsi lokasi di luar Jawa, namun tidak disetujui. Hingga akhirnya lokasi di Kecamatan Sukmajaya, Depok akhirnya menjadi pilihan.
Presiden menyebut pembangunan kampus UIII masuk proyek strategis nasional dengan kucuran dana Rp3,5 triliun.
Sementara sisanya dijadikan kawasan hijau dan ruang terbuka.
Indonesia menjadi rujukan bagi kemajuan peradaban Islam di dunia. Inilah nanti tempatnya. Setelah dihitung-hitung, habisnya berapa?
Ini dilaporkan ke saya kurang lebih, Pak Presiden, 3,5 triliun.
Dan sudah saya masukkan ke dalam proyek strategis nasional.
Tahun ini akan dimulai, sudah dianggarkan 700 miliar.
Diperkirakan akan selesai insya Allah, selesai total, kurang lebih 4 tahun.